Presiden Joko Widodo menyampaikan pidato kenegaraan dalam sidang tahunan MPR 2022 hari ini.
Ada sejumlah isu yang dibahas Jokowi dalam pidatonya tersebut.
Mulai dari krisis global, pandemi COVID-19, hingga masalah ekonomi.
Di awal pidatonya, Jokowi menyebut saat ini dunia tengah menghadapi krisis multidimensi.
Kendati demikian, menurutnya Indonesia patut bersyukur karena termasuk negara yang mampu mengatasi krisis global.
Indonesia dianggap mampu mengendalikan COVID-19 dan inflasi. Negara kita Indonesia termasuk negara yang berhasil.
Mengendalikan pandemi COVID-19, termasuk lima besar negara dengan vaksinasi terbanyak di dunia, yaitu 432 juta dosis vaksin yang telah kita suntikkan. Inflasi juga berhasil dikendalikan di kisaran 4,9%.
Angka ini jauh di bawah rata-rata inflasi ASEAN yang berada di sekitar 7%.
Dan jauh di bawah inflasi negara-negara maju yang berada di sekitar 9%.
Bahkan sampai pertengahan tahun 2022 ini,
APBN juga surplus.